Pada tanggal 26 Juni 2015, Bank Indonesia menerima dua sertifikat ISO yang mengatur penerapan standar internasional.
Tentang pengelolaan kearsipan dari Badan Sertifikasi Internasional.
Sebagai Deputi Gubernur yang mengatur fungsi manajemen internal,
Hendar memastikan implementasi kedua ISO tersebut telah melalui proses audit.
Sehingga penerapan kegiatan pengarsipan BI dapat dipastikan telah sesuai dengan standar internasional.
Secara praktek, Hendar mencontohkan praktek pengarsipan yang baik oleh Bank Indonesia.
Dapat terlihat pada saat berpindahnya fungsi pengawasan perbankan dari Bank Indonesia kepada OJK.
Lembaga Otoritas Jasa Keuangan, kita sangat disibukkan dan dengan bagaimana penyiapan arsip-arsip yang akan dialihkan. Saya tahu betul teman-teman khususnya yang menangani arsip, bagaimana.
Hendar mengatakan pengelolaan arsip berstandar internasional akan dilakukan di cakupan yang lebih luas.
Tak semata pada dokumen berbentuk naskah tertulis,
Namun juga media digital yang digunakan dalam pengambilan keputusan di seluruh satuan kerja Bank Indonesia.
Perolehan sertifikat ISO diharapkan mampu menjadi cambuk bagi satuan kerja.
Sehingga Bank Indonesia dapat terus menjadi sebuah lembaga dengan tata kelola publik yang baik atau good public governance.